Baiklah, langsung saja kita tersambung melalui sambungan telepon dengan Ruby Alamsyah, ahli digital forensik.
Mas Ruby, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mas Ruby, kalau kita berkaca dengan kasus Cambridge Analytica dengan Facebook, ini nampaknya membuat kepercayaan pengguna Facebook turun drastis ya, khususnya di Amerika Serikat.
Anda melihat kasus ini seperti apa? Seberapa pengaruh ke Indonesia kemudian?
Ya, menurut saya sih sangat signifikan ya kasus ini karena data pribadi, data rahasia pengguna itu disalahgunakan oleh pihak ketiga, developer dan juga konsultan politik untuk kepentingan tertentu yang juga ilegal gitu kan.
Jadi intinya sih memang seperti Max sebutkan di CNN tadi pagi, itu nyebutin bahwa.
Dia kecolongan dari riset seseorang akademisi yang memanfaatkan akademisinya untuk melakukan survei berbayar kepada ratusan ribu orang.
Ternyata di belakangnya dari ratusan ribu itu langsung bisa kena ke seluruh teman-teman mereka yang kumulatif bisa menjadi 50 juta.
Nah, data 50 juta inilah disalahgunakan untuk kepentingan politik sehingga pihak tertentu itu dapat.
Memprediksi, dapat mengarahkan opini kepada 50 juta orang ini untuk kepentingan mereka ataupun konten-konten yang mereka ingin sampaikan kepada orang-orang ini.
Jadi intinya ini benar-benar penyalahgunaan data pribadi yang cukup fatal dan sudah dikonfirmasi oleh Facebook dan juga sudah dibuktikan dari para pihak yang menyatakan ataupun membenarkan via surveillance video yang direkam.
Oke, kemudian kita berbicara soal pengaruh atau dampaknya ke Indonesia karena tagar delete Facebook ini sekarang menyeruak di lini masa global dan kita tahu Facebook digunakan di Indonesia sangat besar sekali.
Bahkan Indonesia menjadi negara keempat yang menggunakan Facebook begitu.
Adakah dampak yang akhirnya berpengaruh orang jadi semakin berhati-hati? Karena kan awalnya ini menggunakan aplikasi This is your digital life.
Jadi tidak akan menggunakan aplikasi atau game yang ada di Facebook atau seperti apa?
Baik, pertama, kasus kemarin itu memanfaatkan data pribadi orang dan untuk di drive secara untuk mendapatkan pola, pattern, behavior, intinya profil dari masing-masing orang yang 50 juta itu.
Nah, kalau untuk sekarang kan Facebook sudah menutup celah-celah tersebut dan sedang mereview melakukan forensik audit terhadap aplikasi-aplikasi pihak ketiga yang connect ke Facebook.
Jadi kalau pengguna yang sekarang ke depannya saya yakin sih.
Mestinya baik di negara mana pun mestinya jauh lebih aman daripada kasus yang sebelumnya.
Tetapi yang patut diperhatikan adalah apakah ada pihak ketiga yang telah melakukan hal yang sama sebelumnya di negara negara seperti Indonesia.
Yang mana pilkada dan pilpres menjadi satu tahun politik yang cukup panjang ini gitu kan.
Nah, tinggal perlu diperhatikan apakah ada pihak-pihak yang mendapatkan data pribadi pengguna Facebook di Indonesia sebelumnya ya.
Sebelum kasus ini terungkap.
Kalau sudah ada, ya itu bisa mengkhawatirkan juga.
Oke, kita masyarakat Indonesia perlu khawatirkah dengan adanya pencurian atau penyalahgunaan data Facebook ini?
Walaupun sekarang di Indonesia lembaga atau instansi yang menangani soal keamanan berperilaku di media sosial atau di cyber sudah cukup kuat begitu.
Tapi masyarakat Indonesia seperti apa harusnya?
Menurut saya kalau kejadian seperti ini, apa namanya, udah kalau sudah terjadi udah nggak bisa diapa-apain kan ya.
Nah, yang bisa dilakukan oleh pengguna adalah mengaktifkan, mengecek settingan security di akun Facebooknya masing-masing dan memilih aplikasi pihak ketiga yang connect.
Nah, di situ nanti akan kelihatan ada aplikasi apa saja yang menggunakan, yang memanfaatkan profil-profil atau data-data kita lain.
Nah, dipastikan di situ kalau memang kita tidak merasa perlu dengan aplikasi-aplikasi yang disebutkan.
Di tampilan setting security akun Facebook kita, itu kita tinggal hapus aplikasi-aplikasi tersebut dan kita bisa aman dari praktek yang serupa yang terjadi di Amerika.
Oke, kalau kita tarik kembali Mas Ruby, strategi yang dilakukan oleh Cambridge Analytica ini menggunakan aplikasi This is Your Digital Life.
Mungkin bisa diberikan edukasi kepada masyarakat Indonesia, apa yang harus kita waspadai, kemudian dari segi mana informasi pribadi ini kita bisa diambil oleh.
Orang lain, kemudian apa saja yang harus diberikan informasi pribadi di media sosial?
Ya, pertama kita melakukan media sosial atau mengakses internet, memposting sesuatu di internet.
Kalau apalagi kalau sudah ada orang yang copy dan memposting ulang dan menyimpan dan lain-lain.
Tetapi pastikan juga kita harus bisa mulai memilih.
Informasi mana yang layak kita posting dan diketahui publik, dan juga informasi mana yang tetap kita perlu keep secara private.
Nah, itu biasanya dua informasi inilah yang menjadi cikal bakal kebocoran data-data pribadi dengan tidak sengaja user atau pengguna itu sendiri mengekspos dirinya sendiri ke ranah publik, ke media sosial.
Nah, yang perlu dilakukan adalah coba perhatikan settingan security.
Nah, pastikan kita memilih privasi yang paling tinggi kalau kita khawatir data-data kita dipakai oleh pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab ataupun disalahgunakan.
Nah, sehingga sebenarnya tanggung jawab data-data pribadi kita di akun-akun media sosial itu adalah tanggung jawab pengguna itu sendiri.
Karena fitur fitur keamanannya sudah disiapkan.
Tetapi by default biasanya open.
Nah, si pengguna harus memilih opsi security sesuai dengan kebutuhan dia.
Oke, ini berarti harus kembali lagi ke para penggunanya masing-masing, harus bisa menjaga, harus bisa mengeluarkan apa yang memang perlu dikeluarkan di media sosial.
Tapi sebetulnya Mas Ruby yang menjadi penasaran begitu dari sekitar 50 juta atau sekian banyak data pengguna yang dibocorkan atau yang digunakan oleh Cambridge Analytica.
Ini menurut Anda seberapa efektif sih data sebanyak itu kemudian bisa mengubah perilaku politik?
Khususnya? Oke, yang kemarin terjadi di Amerika dari analisis data ini adalah sejumlah swing voters di Amerika pada saat itu bisa di feed apa diberikan opini, diberikan konten-konten terkait dengan calon apa namanya, calon calon yang Calon presiden. pada calon yang di pemilihannya tersebut.
Sehingga tadi yang swing voter itu yang tadi tidak tahu siapa.
Mau milih siapa dan lain-lain. Akhirnya dia terbuat opininya, mindset bahwa alam bawah sadar dia lihat.
Karena si pelaku ini melakukan setelah mengambil data, dia nge-feed via iklan, via pakai Google Ads, pakai iklan di Facebook.
Ke orang-orang tertentu yang dia pilih ini, yang dia punya data, diberikan data-data tentang calon tertentu.
Sehingga akhirnya terbuatlah opini yang mereka.
Inginkan pada orang-orang pemilih-pemilih tertentu tadi.
Oke, berarti ini membombardir, apa namanya?
Psikologi dari para pengguna media sosial itu ya dengan data yang sudah diberikan.
Selanjutnya juga ada opsi mereka telah melakukan juga penyebaran hoax terhadap orang orang tertentu yang ada di profil 50 juta itu yang berlawanan kepada pihak pemesan dia.
Sehingga akhirnya mungkin juga akan berubah nanti dia opini ataupun pemilihan.
Calonnya seperti itu.
Oke, baik, terima kasih Mas Ruby Alamsyah, ahli digital forensik, telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.